Mudik ke arah Jawa Timur, jika ada waktu, Anda bisa menyempatkan.
Diri singgah ke sejumlah wisata alam di Pacitan yang memesona.
Lokasi pertama yang saya kunjungi adalah puncak Pantai Kasap yang terletak di Desa.
Watu Karung, Kecamatan Pringkuku. Saya memang harus berjalan kaki sekitar
Menit hingga sampai di puncak bukit. Namun, rasa lelah tersebut sekejap hilang.
Setelah melihat panorama indah batu-batu karang besar menyerupai pulau tersebar.
Tidak jauh dari bibir pantai. Jangan salah, ini bukan di Raja Ampat, tapi Pacitan.
Jawa Timur. Nah, ini sering kali dibilang miniatur.
Atau replika dari Raja Ampat versi Jawa.
Pengunjung dewasa hanya perlu membayar Rp5.000 untuk mengakses spot foto.
Puncak Kasap. Sedangkan untuk anak-anak cukup membayar Rp3.000 saja.
Pemberhentian selanjutnya adalah salah satu destinasi populer Pacitan.
Salah satu dari 13 geosite.
Park Gunung Sewu yang hingga kini masih.
Tercatat di UNESCO. Goa Gong yang ditemukan sekitar
Tahun 1930-an ini menjadi salah satu goa terindah di dunia karena.
Formasi stalaktit dan
Itu yang tumbuh dari atas.
Ini yang gantung-gantung di atas, ini prosesnya dari air yang membawa zat kapur di atas.
Nah, yang dia akhirnya airnya menetes ke bawah.
Bagian bawahnya membentuk stalagmit.
Dari larutan-larutan zat kapur tadi menumpuk di batuannya.
Nah, lama-lama dia menyambung seperti ini.
Menjadi pilar atau kolom.
Masa pertumbuhannya dalam 1 sentinya memakan waktu kurang lebih 10 tahun.
Tidak seperti goa pada umumnya, goa ini telah dilengkapi fasilitas tangga dan lampu hias berwarna-warni.
Jadi, Anda tidak perlu khawatir penerangan dan aksesnya.
Tapi jika dibutuhkan, Anda juga bisa menyewa senter sebagai penerangan tambahan dengan membayar Rp5.000.
Selama menyusuri lorong Goa Gong sepanjang 256 meter, saya tak henti-hentinya berdecak kagum akan keindahannya.
Namun keindahan Goa Gong cukup untuk dilihat saja ya, tidak untuk disentuh.
Nah, stalaktit dan juga stalagmit di dalam goa harusnya tidak boleh dipegang.
Karena nantinya bakteri dari tangan kita akan berpindah ke stalagmit dan stalaktit dan akan membuatnya hitam.
Perbandingannya kalau dilihat ini aslinya putih bersih seperti ini, indah.
Jadi ingat ya, kalau ke goa jangan pegang-pegang stalagmit dan stalaktitnya.
Goa Gong buka setiap hari mulai pukul 7 pagi hingga 5 sore.
Harga tiket masuk sebesar Rp20.000 untuk orang dewasa dan Rp5.000 untuk anak-anak.
Tim Liputan CNN Indonesia.